Kami sudah terhubung ini dengan salah seorang saksi yang berada di lokasi, ada Brilian Armando.
Pak Brilian, ini mungkin bisa Anda kabarkan saat kejadian Anda berada di mana dan seperti apa suasananya saat itu?
Oke, jadi pertama kejadiannya itu kan sebenarnya di halaman luar, di dekat parkiran.
Nah, sebenarnya saya pada saat ini posisinya sedang ada di dalam gereja.
Karena kebetulan saya tugas untuk membaca jam 11.
Jadi ketika saya mau masuk ruangan, sudah siap-siap ganti baju.
Tiba-tiba plafon itu seperti mau rubuh.
Jadi saya kira gempa.
Nah, ternyata pas keluar, ternyata orang-orang bilang ada bom bunuh diri.
Jadi kalau mau dibilang melihat secara langsung.
Oke, ini sepertinya sinyal kurang bagus.
Jadi kami kurang bisa mendengar suara Anda dengan clear.
Tapi tadi Anda gambarkan bahwa Anda mendengar ledakan gitu ya.
Sekitar jam 10 lewat.
Waktu hampir 10.30 di sana.
Itu kemudian itu sempat ada getaran atau ada kerusakan di dekat lokasi Anda berada?
Kerusakan sudah pasti ada, Pak.
Terutama yang dekat dengan titik awal ledakan.
Di dalam gereja juga sempat.

Iya, untuk aktivitas ibadah bagaimana saat itu?
Jadi ceritanya sudah selesai ibadat yang pertama.
Terus kemarin yang kedua.
Ibarat hari ini ada lima, ada yang jam.
Enam, kemudian yang ke-9.
Kemudian jam 11.
Sebenarnya itu adik saya ketiga.
Nah, jadi selesai badai yang kedua.
Umat sudah pulang.
Nah, kejadian itu terjadi.
Oke, kalau jarak dari Anda berada saat itu dengan titik ledakan berapa jauh kurang lebih?
Kalau dari jaraknya kurang lebih sekitar 3 sampai 4 meter. 3 sampai 4.
Meter, cukup dekat berarti ya?
Saat itu Anda atau mungkin ada rekan Anda saat itu yang menjadi korban.
Dapat informasi dari serpihan ledakan misalnya?
Yang Anda lihat berapa orang?
Ya, untuk memastikan jumlah korbannya kita masih sementara mendata dari pihak gereja.
Cuma korban-korban luka itu sedang dibawa ke dua rumah sakit.
Yaitu Rumah Sakit Siloam dan Rumah Sakit Selamatan.
Jumlah pastinya kita belum bisa pastikan karena kita sementara mendata.
Pak Brilian, kemudian bisa Anda gambarkan.
Kira-kira kerusakan yang ditimbulkan dari ledakan ini?
Kerusakan kalau saya melihat dengan mata sendiri ya, ini kemungkinan bom high explosive.
Karena daya ledaknya terus daya hancurnya juga sangat cukup kuat.
Karena mohon maaf, korban itu sampai terburai.
Maksudnya sudah kelihatan tidak untung.
Ini kemudian saat pasca ledakan sudah terjadi ledakan.
Berapa lama kemudian sampai akhirnya ada pihak kepolisian yang ke lokasi?
Untuk waktu pastinya saya kurang begitu tahu, mungkin sekitar 10-15 menit.
Ini saat ini berarti lokasi Anda berada di mana, Pak Brilian?
Saya masih di dalam gereja.
Karena dari pihak keamanan juga belum untuk satu orang pun keluar dari area TKP.
Kalau begitu mungkin Anda bisa sampaikan juga saat ini di sekitar lokasi sudah seperti apa suasananya?
Apakah ada beberapa titik-titik yang ditutup?
Jadi kalau saya melihat ini memang sudah ada polis lain.
Dari kepolisian.
Lalu mungkin dari segala arah yang menuju ke katedral itu semua sudah ditutup.
Ada tim Gegana, ada dari Polri juga.
Kemudian sampai saat ini yang Anda tahu ini kejadian ledakan ini apa, Mas Brilian?
Informasi yang Anda dapatkan, ledakan apa ini?
Sepertinya ledakan bom bunuh diri ini.
Karena menurut pengakuan dari
Salah satu korban yang sudah dibawa ke rumah sakit. Kebetulan kan petugas.
Gereja. Jadi dia bercerita bahwa sebenarnya dia mencurigai motor ini.
Karena motor ini gelagatnya aneh begitu.
Jadi ketika dia mau memaksa masuk, dihadanglah sama petugas gereja ini.
Dan terjadi ledakan.
Kira-kira seperti itu.
Baik, Mas Brilian, terima kasih sekali atas informasi.
Iya, terima kasih atas informasi.
Anda.
Tentunya kami turut berbela sungkawa di sana.
Dan semoga segera bisa diketahui siapa pelaku dan juga motif pelaku atas ledakan yang terjadi di Gereja Katedral Makassar, Sulawesi Selatan.